Saya yakin betul kalau ke Yogyakarta Anda akan membawa oleh-oleh berupa bakpia.
Tapi ada penganan asli Kota Gede yang layak dijadikan buah tangan.
Salah satu produsen Yangko yang masih aktif berproduksi adalah Yangko Giant.
Proses pengerjaan penganan berbahan beras ketan ini pun tak berubah.
Pertama, beras ketan dikukus.
Setelah itu, beras ketan dijemur di bawah terik matahari.
Beras ketan kering kemudian disangrai dan hasilnya dijadikan tepung ketan.
Proses inilah yang membuat yangko berbeda dengan mochi yang dianggap sebagai asal muasal yangko.
Tepung ketan pun dijadikan adonan yangko.
Meski awalnya hanya mempunyai satu rasa, yaitu kacang.
Kini Yangko telah dikembangkan dengan berbagai rasa seperti stroberi, nangka, melon, dan coklat.
Adonan yang sudah jadi digelar dan digilas dengan bambu dengan ketebalan tertentu.
Atau biasa disebut ngelentreng.
Gini ya, digilas.
Ini sama nggak ya?
Kiri kanan juga bisa. Ini.
Gimana nih? Udah lulus belum ini?
Tapi ini tebelnya kok beda ya sini sama sana ya?
Coba masnya aja deh. Ternyata nggak gampang ya.
Setelah itu, yangko siap dipotong dengan cara manual.
Uniknya, tidak ada alat potong khusus sehingga ukuran yangko tidak persis sama.
Tapi tetap terlihat.

Lalu potongan kecil yangko dibungkus menggunakan kertas minyak supaya tidak lengket.

Meski terlihat mudah, membungkus yangko ternyata tidak semudah kelihatannya.

nah meski terlihat mudah membungkus yangko ternyata tidak semudah kelihatannya

Nah, balik. Lulus nggak Pak ini?
Mendingan ya Pak ya.
Meski belum seterkenal bakpia, penganan bercita rasa manis dan bertekstur kenyal ini mempunyai keunggulan tersendiri.
Dia tahan lama. Jadi kalau untuk oleh-oleh itu akan sangat cocok, apalagi kalau dibawa keluar kota, itu sangat awet seperti itu.
Tidak seperti produk yang di Jogja ada bakpia itu kan hanya tahan berapa hari. Nah, kalau yang Kokami kan bisa tahan 2 minggu seperti itu.
Yangko Giant yang diinisiasi Subarini 11 tahun lalu ini tidak mempunyai gerai sendiri dan memilih menyetorkan produknya ke sejumlah toko oleh-oleh di daerah istimewa Yogyakarta dan Jawa Tengah.
Menurut ahli gastronomi dari Universitas Negeri Yogyakarta, Minta Harsana, fakta sejarah ilmiah tentang yangko di Kota Gede tercatat mulai diproduksi pada 1929 oleh Mbah Ireng.
yangko menjadi terkenal karena dikotaknya berbeda
Disajikan untuk dikonsumsi oleh masyarakat saat Raja Kasunanan Surakarta, Sri Susuhunan Pakubuwono ke-10 mangkat dan dimakamkan di Kota Gede pada 19.
Uniknya, nama Yangko berasal dari singkatan Tiang Kota Gede yang berarti orang Kota Gede.
Tiang Kota Gede itu disebut Tiangko, gitu. Sehingga orang mengatakan Yangko bahasa singkatnya.
Jadi bukan Kiangko tetapi Tiang Kota Gede.
Nah, itu salah satu contoh.
Jadi tiang ini, Mas, ini makanan apa?
Makanan tiang Kota Gede, sehingga disebut Tiangko atau mudanya.
Maka Yangko, orang kita itu kan simplicity gitu, mempersingkat gitu.
Yangko yang menjadi produk kuliner akulturasi dari Tiongkok ini telah diakui sebagai warisan budaya tak benda Indonesia sejak 2000.
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, Yogyakarta, Daerah.